Diem. Sekarang Bang Gino boboknya di situ, di kamar ini. Di mana? Ih, diem dong, kita ketahuan sama Encang, Kiki dimarahin. Yaudah, sekarang ke kamar. Ayo sini. Ya Allah, ya Rabbi, terima
Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, terima
Terima kasih ya Allah ya Rabbi. Kalau gini terus gua bahagia banget. Iya. Makan lagi, Cang, yuk. Kayaknya ada ayam di sini tadi. Gimana sih lu ngasih sama Encang lu diambil lagi? Oh, Encang lupa. Encang kan udah tua.
Dulu. Tadi kayaknya ada ayam. Apa Di mana ada embe ya? Kayaknya Encang kagak.
Perkosa.
Bukan ikut sahur lu ah. Iya, Cang.
Buka dong. Iya. Buka. Aduh. Mata gua ke mana? Waduh. Ya. Aduh, tadi. Abang kecium ya?
Kong Haji, udah masukin aja.
Bukannya dipegang.
Apa lo? Apa lo? Apa lo? Lihat gua, hah? Lihat nih.
Pembantu jadi kotor begini kan nggak pantas.
Lu protes, aturan gue yang protes. Ya elah, bulan puasa ribut-ribut mulu sih. Demen banget ribut, demen.
Udah. Au. Apa? Apa? Au. Udah dong. Apa sih ini? Nggak usah Jangan, jangan, jangan. Udah dong. Lepas. Bau, bau, buka, buka, buka, buka. Steve, cepat, Steve. Buruan, buruan, Jangan, Jangan, jangan, Steve. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Udah dong, jangan. Woi. Waduh, Mbak. Bener-bener tega semuanya warga Gang Dangdut.
Udah, lebih baik masuk ya.
Daripada nyusahin warga.
Ini demi kepentingan warga, tau kagak? Lu pada tega semua lu ya. Lu udah tega sama gue masukin di kandang sini. Pada tega semuanya.
Pegang gua. Udah.
Sampai jumpa.